Boleh nggak aku telepon Om Baik?
Soalnya ikat rambut dari Om Baik hilang.
Maksud kamu itu apa sih?
Yang dikatakan Andin dan Al waktu di rumah aku.
Kalau pelaku pembunuhan Roy yang sebenarnya.
Nino, kamu aneh sekali.
Pelaku dalam kasus ini.
Gak ada orang lain.
Elsa gak tahu apa-apa.
Mama gak mau.
jadi dua kita
Saya.
Aku.
Mama ingin sekali melihat Elsa bahagia.
Dan kebahagiaan Elsa itu.
Tuh.
Kamu.
Biar mama di sini.
Hukuman akibat perbuatan mama sendiri.
Kalau begitu apa penjelasan mama?
Soal papa yang begitu yakin.
Kalau bukan mama pembunuhnya.
Kamu itu harusnya bersyukur.
Karena kasus ini sudah terungkap.
Pelakunya itu ya mama.
Cuma mama, gak ada orang lain, Nino.
Dan Mama siap untuk menanggung akibatnya.
Bu, saya udah selesai, Bu.
Mirna, kamu panggilin Kiki sekalian bikinin minum ya. Iya, siap, Bu. Sini tasnya. Oh, iya, maaf ya, Bu ya. Nggak apa-apa, it's okay, it's okay. Ntar ya, Gemoy. Rena ikut Oma ya, kita ke kamar ya.
Kami permisi dulu ya ke dalam ya.
Kalian di sini aja.
Help yourself, oke? Ya, makasih, Tante.
Ini rumah apa istana ya, bro?
Iya, Ger. Gede banget ya.
Mesti pakai penunjuk arah.
Bisa jadi.
Ada yang nyariin tuh di depan.
Hmm, nggak tahu.
Eh, gue minta tolong ya.
Kan baru pulang sekolah nih Rena.
Gue mau ngurus Rena dulu.
Ya, oke baik, Mbak Mirna. Makasih. Iya, sama-sama. Perasaan Kiki gak enak.
Kita siap-siapin barang-barang ya.
Kesempatan buat mulainya. Ih, ngapain sih trio kucing?
Karung ini ke sini. Pakai acara.
Udah masuk lagi ke ruang.
Ntar malah jadi bahan bulian mereka.
tabs alatnya masih masukan

Setiap ada masalah.
Kenapa aku selalu mencari Rena?
Kenapa aku selalu mencari ketenangan di Rena?
Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu dengan salah satu murid di sini.
Jam segini anak anak sudah pada pulang semua, Pak.
Udah pulang ya?
Sebentar, saya sepertinya pernah lihat Bapak.
Pakai safety beltnya.
Bapak yang waktu itu bawa Rena dari sekolah, kan?
Pak, lain kali jangan seperti itu lagi.
Kalau memang ada keperluan, izin dulu dengan kami.
Ya sudah, saya permisi.
Ikatan.
Rambut.
apa rena gak suka
saya sudah berjaga jaga
Aku
Kenapa?
Ini dibuang?
saya sudah berjaga jaga
Suka.
Kamu kok di rumah?
Tadi pas di restoran kamu bilang kamu ada acara sama teman kamu.
Tapi ternyata aku salah tanggal, Kak.
Salah tanggal gimana maksud kamu?
Aku kira hari ini, tapi ternyata besok.
Kak Al itu kapan nikahnya sih?
Duh, seingat kakak sih ya hampir setahun kurang lebih.
Oh ya? Terus kenal sama istrinya di mana?
aduh ini ya

Kalau diceritain sejarahnya panjang banget.

ranya panjang banget
lebih heboh daripada sinetron
Terus kamu kenapa penasaran gitu?
Cuma pengen tahu aja, emang salah?
Ini kakak pantau nih, kakak masih pantau.
Kamu suka sama Al?
Al tuh udah nikah loh.
Udah punya istri.
Aku gak suka sama Kak Al.
Kan aku udah anggap dia sebagai kakakku sendiri.
Kita enggak.
Anggap seperti kakak berarti ya.
Ya, pokoknya ingat ya.
Kan kamu tau orang udah nikah.
Ya, nggak boleh.
Nah, ini juga pertanyaannya nih.
Bagus banget.
Tahu banget nih kalau lagi aus.
Eh, kalian bertiga tuh ngapain sih ke sini?
Me time-nya Kiki, hari santai.
Bisa nggak sih besok-besok aja?
Kalau bukan karena terpaksa ya.
Ini demi buletin kampus.
Bener, biar cepet juga kelar tugasnya.
Makanya kita bertiga yang samperin lo ke sini.
Ya udah mendingan sekarang dimulai deh cepetan.
Gak pakai lama.
Kenapa sukanya pink?
Tipe cowok Kiki dari dulu sampai sekarang itu nggak ada perubahan.
Ganteng beneran, gak ganteng-gantengan.
Sayang kepada orang tua.
Itu tipenya Kiki.
Yang terakhir deh.
Pesan dan kesan apa untuk pembaca buletin kampus?
Hmm.
Yang terlahir susah.
keadaan gak punya
Keadaan ndak punya.
itu bukan salah kamu
Itu bukan salah kamu.
Gak berusaha untuk merubah hidupmu.
Itu baru salah kamu.
Ya, udah sana.
Alhamdulillah. Kiki ndak ketahuan jadi ART di rumah ini.
Ketahuan Bu Rosa diselentik ntar telingaku kalau tiba-tiba duduk di sini. Sikile jeglang gitu.
Masuk. Selamat siang, Pak. Siang, Ren. Gimana? Ya.
Saya mau update soal Sumarno, Pak. Gimana kondisinya? Belum ada perkembangan.
Pak. Dan sampai tadi pagi Sumarno belum sadar. Kamu terus pantau ya, Ren.
Kamu minta sama pihak rumah sakit berikan pengobatan yang paling terbaik untuk Sumarno.
Baik, Pak. Oh ya, Pak, dan satu lagi. Tadi Alika bilang kalau ada perempuan yang
Datang untuk menjenguk Sumarno, Pak. Siapa? Saya nggak ketemu orangnya, Pak. Tapi.
Bu Yeni bilang orang itu pakai masker dan ngakunya salah orang. Salah orang.
Masuk ruang ICU salah orang.
Kok aneh ya? Iya, itu juga yang saya pikirin, Pak.
Dan menurut keterangan Bu Yeni, orang itu masih muda.
Nggak tahu kenapa saya merasa kalau ciri-cirinya itu kayak Mbak Elsa. Ini semakin mencurigakan.
Diantar ke rumahnya Bapak supaya Bapak bisa cek juga. Oke, terima kasih ya, Bel. Sama-sama, Pak. Halo, Nin. Itu
Pesan sebentar lagi sampai rumah.
Tolong kamu nanti yang terima ya.
Kamu kalau mau ke halaman.
Jangan lari-lari ya.
Ya udah kalau gitu.
Sampai ketemu ya.
Saya permisi, Pak.
Kalau gitu saya permisi juga, Pak.
Aku gak denger.
Kamu hati-hati, sampai ketemu di rumah ya.
Gak ketemu ya?
Rambutnya ada di mana?
Jadi gimana dong, Cus?
Iya nih, Ncus juga bingung.
Kalian lagi cari apa?
Aku lagi cari ikat rambut.
Ikat rambut apa?
Yang dikasih Om Baik.
Aku baru sadar.
Ikat rambutnya nggak ada.
Tadi saya udah cari sekeliling kamar.
Kamu siapin makan siang Rena dulu ya.
Ntar biar saya bantu Rena cari ikat rambutnya.
Gemoy.
Oma bantu cari ya.
Satu, dua, tiga.
Mana ya?
Jatuh apa ya?
Baru ya, Oma.
Kasihan Om Baik.
Om Baik kan udah beliin buat aku.
Nanti kita cari lagi ya.
Kalau dicari nggak ada, sayang.
Boleh nggak aku pinjam handphonenya Oma?
Penelpon Om Baik.
Oma boleh nggak?
Karena aku udah ilangin hadiahnya.
Tapi habis makan siang ya. Terus kamu mesti izin sama mama sama papa dulu ya.
Kata Andin, kita disuruh ke depan untuk lihat hewan kurban.
Kita mau berkurban ya, Oma.
makannya kita sekarang lihat hewan kurbannya ya
Udah dikenalin ke Andin kok malah ngechat gue.
Lagi sibuk nggak?
Saya lagi di kantor.
Aku dapat nomor Kak Al dari Kak Angga.
Jangan lupa di save ya, Kak.
Angga kenapa kasih nomor gue ke Catherine?
Catherine udah tau gue punya istri, kenapa?

angga kenapa kasih nomer gue ke kak catherine
nirit doang tapi gak dibals
Ada apa sih?
Mama bikinin teh dulu ya.
Bukan saya pelakunya.
Saya pelakunya.
Padahal saya yakin, Pak.
Istri saya bukan pelakunya.
Ada yang disembunyikan sama Mama Sarah.
Dan juga Elsa.
Mana belanjaannya?
Kan tadi pagi kamu bilang.
Kamu mau pergi nyari susu ibu hamil.
Mana belanjaannya?
Gue lupa beli lagi.
Aku dari tadi udah muter-muter loh.
Yang biasa aku beli tapi kosong.

Oh ya?
Sekarang juga kamu ikut aku.
Ninonya ke mana?
Pa, aku mau lihat sapi.
Sebentar lagi saya datang ya.
Nah, itu sapinya datang tuh.
Iya.
Sehat semuanya, Pak.
Semoga kurban saya bisa berkah ya Pak ya.
Bisa berguna buat yang membutuhkan.
Jadi semuanya kurbannya untuk keluarga Pak Aldebaran.
Kalau yang itu.
Itu saya sebagai kepala keluarga yang menanggung biayanya.
Alhamdulillah. Makasih, Pak Bos. Sama-sama.
Nah, ini semua binatang-binatang kurban ini nanti akan menunggu kita di akhirat.
Nanti merekalah yang menjadi tunggangan kita menuju surga.
Oh gitu ya, Pak. Berarti kita harus sayang sapinya.
Iya, kita harus sayang sama semuanya.
Bapak, maaf ya, saya mau kasih makan sapi dan kambingnya.
Saya ambil semua stoknya.
Oke, baik, tunggu sebentar ya, Pak.
Kamu bilang apa tadi? Di mana-mana nggak ada stoknya. Ini apa?
Itu tadi.
Totalnya berapa, Mas?
Totalnya semua jadi 1.600.000 ya.
Makasih ya. Notanya nggak usah.
Dengerin aku dulu dong. Kamu tuh jangan marah kayak begini dong.
Berhenti jadi pembohong.
Kamu bilang di mana-mana nggak ada vitamin buat kamu, susu hamil buat kamu.
Buktinya apa? Apotek dekat rumah ada semuanya.
Udah deh, Elsa.
Apa sih yang kira kamu perbuat?
Kamu lagi lakuin apa? Apa yang lagi kamu rencanakan sekarang, Elsa?
Kamu sendiri bilang kan?
Kalau kamu udah muter-muter ke mana-mana untuk nyari vitamin dan juga susu buat kamu, itu kamu gak ketemu.
Jangan bilang kalau kamu ke apotek dan gak ketemu.
Kalau kamu sampai bilang begitu, aku temenin kamu sampai ketemu ke semua supermarket, apotek, apa pun itu yang pernah kamu pergi.
Aku cuma butuh waktu sendiri, Nino.
Aku itu udah terlalu sedih.
Sedih karena hubungan kita sekarang ini.
Kamu ada di dekat aku, tapi aku ngerasa kehilangan kamu, sayang.
Aku cuma butuh waktu sendiri.
Terserah kamu, Elsa.
Tapi kali ini aku gak akan diem aja.
Aku akan kulitin semua kebohongan kamu sampai kamu gak bisa bohong lagi.
Syukurlah Nino percaya.
Kita jadi ketemuan kan hari ini, Ren?
Ini harus dibahas dengan sangat serius, Ren.
Saya nggak mau ditunda lagi.
Randy belum bales.
Lagi sibuk kali ya?
Bu, peserta meeting sudah berkumpul semua, tinggal menunggu Ibu.
Kalau gitu saya permisi ya.
selesai lagi rumputnya
Jen?
Harus kita bahas serius di Finland.
Mama bantuin ini ya.
Makan ya. Ya. Stay.
Oke, Oma ke situ dulu ya.
Boleh nggak aku telepon Om Baik?
Soalnya ikat rambut dari Om Baik hilang.
Kamu udah percayakan sama aku.
Kok sikap Nino tetap begitu sih?
Apa sebenarnya Nino nggak percaya sama alasan gue tadi?
Noh, tadi kamu pergi ke mana sih sama Elsa?
Kok main pergi aja gak bilang sama mama?
Tanya sama dia.
Ada masalah apa lagi sama kalian berdua?
Terus mama khawatir.
Kalian berdua bisa cerai loh.
Aku masuk dulu ya, Ma.
saya hannah itu
Minta maaf ya, Om, soalnya aku ilangin ikat rambut dari Om.
Aku nggak sengaja, Om.
Aku nggak tahu hilangnya di mana.
Dan aku cari sama oma, tapi nggak ketemu Om.
Ternyata ikat rambut dari aku nggak dibuang sama Rena.
Om baik gak marah kok.
Kalau hilang ya udah nggak apa-apa.
Terima kasih ya udah menghargai pemberian Om Baik.
Iya Om, sama-sama.
Ya udah, nanti Om Baik cari gantinya ya.
Tidak usah, terima kasih banyak.
Saya masih mampu menafkahi keluarga saya.
Kenapa sakit rasanya?
Kalau seandainya benar Rena adalah anakku.
Betapa sudah berdosanya aku.
Sekarang saatnya harus cari pembuktian.
Kalau memang Rena anak aku.
Ini kesempatan aku untuk menebus semuanya.
aku mau tanya teacher
Mah.
Om Baik nakal ya?

Udah, Rena gak usah mikirin kayak gitu ah.
Ma, Ma.
Tapi kalau Om Baik nakal ke papa dan mama.
Bilangin aku ya, nanti aku marahin Om Baik.
Aku gak suka kalau Om Baik nakalin papa dan mama.
Sampai jumpa.